Sebanyak 94 imigran gelap etnis Rohingya ini.
Terombang ambing di laut selama 15 hari.
Di perairan Senudon, Kabupaten Aceh Utara.
Ada 15 laki-laki, 49 perempuan dewasa, dan 30 anak-anak.
Panglima Laut Kecamatan Seunuddon M. Hasan mengatakan.
Mereka terdampar akibat mesin kapal yang mengalami kerusakan parah.
Dan hampir tenggelam.
Mereka akhirnya ditolong oleh nelayan yang sedang mencari ikan di laut.
Dengan menarik kapal ke Kuala Lancuk, Kecamatan Samtalira Bayu.
Namun hasil koordinasi Muspida Kabupaten Aceh Utara.
Sepakat untuk menolak mereka.
Keputusan ini diambil dengan alasan pencegahan COVID-19.
Kita sudah ambil keputusan tidak akan mendaratkan para pengungsi ini.
Ya, karena berbagai pertimbangan.
Sehingga kita dorong lagi logistik saja ke sana.
Kemudian rencana besok kita akan juga dorong mekanik untuk perbaikan kapal.
Setelah kita lengkapi dengan logistik dan BBM termasuk.
Kita akan dorong lagi ke.
Di bawah pengawalan dari Lanal.
Polairut ya.
Keluar dari wilayah Indonesia.
Itu keputusan terakhir yang kita ambil.
Meski tidak diizinkan merapat ke pelabuhan,
Namun mereka telah mendapatkan bantuan makanan dan minuman.
Kamis pagi, ke-94 pengungsi itu akan dites kesehatannya.
Mesin kapal pun akan diperbaiki sebelum mereka dikembalikan lagi ke perairan internasional.
Saat ini kapal yang membawa imigrasi.
Gelap Rohingya tersebut berada 1 mil dari bibir pantai Lancuk.
Dengan pengawalan ketat aparat keamanan dan tim SAR Kabupaten Aceh Utara.
Taufikur Rahman, Aceh Utara, Provinsi Aceh.